Pasca erupsi disertai emisi abu, petugas gabungan berjaga-jaga dan memasang pagar larangan di area zona bahaya radius 1 km dari puncak Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi overscale atau terjadinya erupsi kembali.
Pengelola wisata bersama TNI dan Polri memasang pagar larangan masuk menuju kawah Gunung Bromo atau radius aman 1 km dari bibir kawah pada Sabtu pagi.
Tak hanya itu, petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru bersama TNI dari Koramil serta anggota polisi dari Polsek Sukapura berjaga-jaga di pintu pagar pembatas.
Namun meski sempat mengalami kenaikan aktivitas, kondisi Gunung Bromo di Probolinggo, Jawa Timur sampai saat ini masih aman untuk dikunjungi.
Tadi kan baru pertama kali juga ke sini. Terus pas nyampe sini, ya kok dari jauh ini sepi kan, tapi.
Nah, terus pas nyampe sini, ya ini nggak bisa lewat gitu. Nggak bisa lewat.
Ada batasan.
Iya, mau ke situ tuh kan mau ngeliat.
Kunjungan sendiri tidak ada penutupan.
Cuman tidak ada penutupan, cuman radius aman seperti kayak yang terjadi kemarin itu 1 kilometer dari kawah.
Semata-mata untuk keselamatan pengunjung itu sendiri.
Berarti radius 1 km mulai diberlakukan kembali. Tidak.
Diberlakukan, tidak ada penutupan.
Ke informasi berikutnya, sempat mengalami erupsi Jumat sore.
Pada Sabtu kemarin, aktivitas Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur kembali normal.
Namun demikian masih terdengar suara dentuman dan gemuruh disertai asap putih tipis dengan ketinggian 300 meter dari bibir kawah Bromo.
Akibat hal ini, warga dan wisatawan diimbau untuk tidak melewati.
Radius aman 1 km.
Kepulan asap putih terus keluar dari dapur pembakaran magma Gunung Bromo di Desa Ngadisari, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur setelah Jumat sore kemarin mengalami erupsi.
Akibat overscale atau erupsi yang sempat membuat heboh wisatawan dan warga saat berada di lautan pasir, aktivitas gunung pada Sabtu pagi terpantau fluktuatif.
Ditandai dengan keluarnya asap putih dengan intensitas tipis dan sedang.
Ketinggian asap berkisar 50 sampai 300 meter dari puncak kawah.
Selain itu, sesekali juga masih terdengar suara dentuman dan gemuruh dari kawah Gunung Bromo.
Namun menurut petugas pos pengamatan Gunung Api Bromo, peningkatan aktivitas vulkanik Gunung Bromo pada bulan Juli terkait dengan adanya gempa vulkanik.
Kemarin terjadi erupsi pukul 16.37, itu erupsinya dengan emisi abu dan dentuman serta gemuruh.
Visualnya kita nggak tahu persis karena tinggi asap.
Karena tertutup kabut tebal.
Kira-kira penyebabnya apa?
Penyebabnya terjadi gempa vulkanik.
Pada bulan Juli ini memang ada peningkatan gempa vulkanik.
Kemudian juga dipicu oleh gempa terasa kemarin.
Dalam status waspada ini, rekomendasi dari kita tetap radius aman itu 1 km.
Sekarang dari segi kegempaan sudah mulai menurun.
Cuma ada sedikit inflasi dari deformasinya.
Data PVMBG Pos Gunung Bromo menunjukkan hasil rekaman seismograf.
Yakni sejak pukul 00.00 dini hari tadi sampai pukul 6 Sabtu pagi.
Kegempaan mikrotremor atau tremor menerus amplitudo 0,5 sampai 1 mm.
Amplitudo dominan 1 mm dengan status masih waspada level 2.